Lagu untuk soundtrack dari buku Rapijali telah dirilis dan kita sudah terhubung langsung dengan penulis dari Rapijali, Dewi Lestari atau Dee Lestari.
Hai Mbak Di.
Sehat-sehat, semoga sehat juga ya Mbak Di kondisinya.
Sehat sehat, terima kasih.
Alhamdulillah. Kita untuk membuka jalannya dialog kali ini saya mau nyanyi dulu. Tolong langsung disambut ya oleh Mbak Dia.
Lelahmu jadi lelahku juga, bahagiamu bahagiaku pasti.
Berbagi takdir kita selalu, kecuali tiap kau jatuh hati.
Mantap, Dee Lestari. Thank you, terima kasih banyak, Mbak.
Walaupun mungkin kalau disandingkan ini suara saya harus perlu banyak latihan.
Dibandingkan dengan Mbak Di.
Oke, antara 11 sama 11 koma koma koma baru 12 gitu ya, Mbak.
Terima kasih banyak, tapi udah langsung disambungin.
Kalau kita bicara soal satu lagu itu, Malaika juga tahu ini kan jadi salah satu original soundtrack juga ya, Mbak.
Dari bukunya Mbak Di yang kemudian difilmkan.
Begitu kan? Kita udah familiar sekali dengan yang namanya original soundtrack dari film.
Tapi kali ini ada satu terobosan yang luar biasa nih.
Karena Cerbung Digital Rapijali ini kan rilisnya tiap Senin dan Kamis.
Kemudian dilengkapi dengan soundtracknya atau audio story.
Nah, apa sih sebenarnya awalnya pertimbangan mengusung konsep ini?
Apakah karena memang ceritanya tentang seorang yang bermusik makanya diadain soundtrack juga begitu atau seperti apa, Mbak?
Betul sekali, jadi karena memang Rapijali ini bercerita tentang musik, karakternya mereka bermain band, mereka mencipta lagu gitu ya.
Jadi ketika saya meneruskan ceritanya, mau nggak mau kan ada adegan di mana mereka menciptakan lagu.
Sebenarnya kan pembaca tidak bisa mendengar lagu seperti apa gitu ya.
Jadi yang mereka baca hanyalah potongan lirik dan bagaimana saya menggambarkan kira-kira lagunya bagaimana dalam bentuk kalimat gitu.
Tapi ketika saya berproses, saya merasa kalau ini hanyalah kata-kata yang kosong, artinya tidak ada lagu yang sebenarnya.
Bagi saya seperti ada yang kurang gitu loh, dan saya agak mengganjal menuliskannya.
Akhirnya saya putuskan lagu-lagu yang di dalam.
Cerita itu memang harus ada betulan lagunya.
Sehingga saya ciptakan lagunya. Nah, setelah lagunya jadi, karena memang sudah saya bikin demonya gitu ya.
Kayaknya sayang kalau nggak dibagi gitu. Jadi awalnya waktu itu ketika Rapijali masih penerbitan Cerbung Digital.
Yang 1 dan 2 memang betul terbitnya pertama Senin Kamis, lalu berubah jadi Senin Rabu Jumat.
Lalu sekarang yang Rapijali 3 itu setiap hari terbitnya.
Dan dilengkapi dengan audio story.
Maupun juga potongan-potongan lagu dari demo yang saya buat gitu.
Nah, ketika demo itu kemudian saya dengar-dengar lagi, ini kayaknya kalau diproduksi betulan.

Ini kan satu inovasi yang luar biasa ya, Mbak Dian.
Tadi disampaikan dengan adanya alur cerita yang memang tentang seseorang yang bermusik gitu, bermain band.
Kemudian ayo deh kita langsung aja ada audionya juga gitu kan.
Sejauh ini responnya seperti apa?
Dari para apa nih kita nyebutnya?
Berarti pembaca dan pendengar gitu.

Sambutan mereka tentunya sangat positif, tapi tentunya yang buat saya sangat tersentuh gitu ya adalah itu ternyata memperkaya pengalaman baca mereka.
Jadi ketika mereka bisa menyimak bagaimana di dalam adegan lagu muncul.
Kemudian mereka mendengarkannya juga gitu.
Apalagi ketika sekarang sudah diproduksi secara serius di dapur rekaman.
Dengan para penyanyi profesional.
Gitu ya. Itu menjadi pengalaman yang luar biasa.
Sehingga kayaknya batas antara fiksi dan kenyataan itu jadi semakin saru rasanya bagi pembaca.
Ya, itu kan tentunya memberikan sensasi yang berbeda.
Bagi saya itulah value lebih dari adanya si book soundtrack ini.
Jadi meningkatkan pengalaman para pembaca gitu.
Dan untuk soundtrack buku dari Rapijali ini kan sudah ada yang juga dirilis.
Kemudian menggandeng beberapa nama-nama yang bahkan untuk penentuannya itu ada pertimbangan sendiri ya Mbak.
Misalnya kenapa harus Bang Iwan yang nyanyi, kenapa harus Mawar yang kemudian nyanyi.
Kemudian Maudy juga gitu.
Pertimbangannya apa?
Kenapa sih, Mbak Adi?
Apakah kemudian sosok sosok itu yang menginspirasi seorang Dee Lestari saat menulis Rapijali?
Sejujurnya memang saya bikin lagunya dulu, baru terpikir membuat book soundtracknya.
Jadi memang tidak otomatis saat ketika saya mencipta saya memikirkan penyanyinya siapa.
Tapi ketika muncul ide book soundtrack ini tentu saya harus berburu ya.
Berburu mulai para penyanyi kira-kira yang cocok secara karakter suara tentunya gitu.
Nah, jadi ketika Kinari versi Iwan Fals misalnya.
Dalam cerita itu dinyanyikan oleh kakeknya karakter saya.
Jadi otomatis harus mencari penyanyi dengan rentang pria dewasa gitu ya.
Dengan umur-umuran maupun karakter suara itu yang saya bayangkan siapa ya?
Wah, Iwan Fals nih gitu.
Memang tentunya saja dari daftar pertama ada yang mungkin mental karena jadwalnya tidak cocok dan sebagainya.
Hampir semua dari penyanyi yang kemudian saya apa ya sasar gitu.
Itu ternyata bersedia dan juga waktunya kebetulan matching.
Jadi akhirnya bisa dengan nama-nama yang sudah membantu sekarang.
Dan juga nanti akan ada keluar lagi nih.
Masih ada dua lagu lagi, tapi saya belum boleh bilang.
Belum boleh bocorin.
Tapi akan ada dua lagu lagi yang keluar setelah ini.
Kita tunggu-tunggu ya.
Terutama bagi pembaca Rapijali mungkin udah bisa menerka-nerka siapakah kira-kira yang nanti akan diajak kolaborasi.
Kalau bicara soal original soundtrack, apa sih Mbak Di yang paling berbeda antara menciptakan satu original soundtrack dari film maupun dari buku?
Karena kan kalau kita bicara buku ini mungkin baru pertama ya ini ada gitu di Indonesia.
Sepertinya iya ya, yang menjudulinya book soundtrack dan memang konsepnya soundtrack.
Artinya memang dia diangkat dari adegan gitu.
Jadi agak berbeda juga dengan yang dulu saya lakukan ketika Recto Verso.
Karena recto verso itu tidak datang dari adegan, melainkan dia kayak komplementer dari cerita yang berdiri sendiri gitu.
Kalau ini memang masuk ke dalam adegan, bahkan cara karakter menciptakan lagunya itu harus saya copy.
Jadi saya harus menciptakan lagu tersebut sebagaimana si karakter menciptakan lagunya gitu.
Dan bagi saya sebetulnya yang menarik dari book soundtrack ini adalah dia merupakan bagian integral dari kita gitu.
Sehingga dia walaupun dia bisa dinikmati secara sebuah karya musik.
Eksistensinya itu nggak bisa lepas.
Dari bagaimana dia terbentuk di dalam adegan cerita.
Ini pasti ditunggu-tunggu karena tadi salah satu film yang juga original soundtracknya dari Mbak Di ini juga dibahas ya tadi.
Buku yang difilmkan, ada Recto Verso dan juga sejumlah buku lain.
Perahu Kertas, aduh saya baca banget tuh ya.
Kisah-kisah antara Kinan gitu kan.
Kira-kira nanti Rapijali apakah akan dijadikan film juga?
Saya.

Walaupun ada beberapa pihak yang.

Tapi saya belum bisa memastikan ya atau tidaknya.
Jadi kita tunggu saja.
Yang jelas saya sekarang ini sedang fokus dulu untuk penerbitan Rapijali 3 yang akan terbit bulan Desember untuk versi cetaknya.
Dan juga dua lagu lagi dari Ratu Jali Book Soundtrack yang akan rilis.
Jadi kita tungguin aja ya nanti kolaborasi-kolaborasi dan gebrakan baru lagi dari Dee Lestari.
Tapi sebelum kita menutup dialog kita kali ini, dari lagu yang sudah dirilis, apa favoritnya Dee Lestari?
Wah, pertanyaan sulit.
Yang paling deh, yang paling ngena gitu untuk seorang Dee Lestari. Paling menantang ya.
yang paling menantang ya
Banyak pencapaiannya gitu loh. Itu adalah rumah yang baru.

Karena saya sudah lama banget pengen bikin lagu 6 per.
Dan itu terjadi dalam lagu ini.
Kemudian saya juga sudah lama sekali pengen bikin lagu duet yang memang diciptakan untuk dibawakan secara duet.
Jadi ini juga menjadi satu pencapaian pribadi buat saya.
Dan ini lagu susah banget.
Karena cara menciptanya itu harus sebagaimana cerita.
Karena lagu tersebut adalah lagu ciptaan dua orang.
Yang digabung menjadi satu.
Jadi saya harus kayak membuat seolah-olah membuat dua lagu terpisah.
Baru saya gabung juga jadi satu gitu.
Jadi PR-nya banyak ya sebenarnya untuk lagu yang
Banyak, tapi puas banget sama hasilnya.
Boleh dong nyanyi petikannya sedikit biar abis ini kita langsung cari juga nih.
Membiasakan untuk boleh dimulai dari Mbak Di dulu.
Mungkinkah alasan mengapa cinta menghilang?
Menjadi alasan mengapa cinta berpulang. Yeah.
Yeay, rumah yang baru. Dee Lestari, terima kasih banyak.
Ini sangat luar biasa sekali Mbak Di selalu berkenan untuk bisa ngobrol sama kita di Connected.
Dan sampai ketemu lagi.
Untuk nanti bisa bincang-bincang dengan proyek-proyek terbarunya.
Sukses terus ya Mbak Di.
sehat selalu juga